Doi, ini teh bukan dari saya, Doi.
Iya, tapi bukan dari saya, Doi.
Gak dari kamu bagaimana, Ceng?
Jelas-jelas tulisannya Aceng.
Mungkin kamu tidak licik, Ceng.
Tapi sama sahabat sendiri.
Ya ampun doi, beneran doi.
Bukan dari saya, Doi, beneran.
Udah, Pak Ustadz.
Satu, dua, tiga.
Selamat ulang tahun, sayang.
Kamu mau hadiah apa?
Yang lebih bagus dari HP Debbie.
Tunggu dulu dong, Debbie.
Debbie kok pulang duluan?
Kan Debbie belum ngucapin selamat ulang tahun buat Jennifer.
Males, Debbie pulang aja.
Iya, Debbie memang pulang.
Papa juga belum pamit sama Om Idoi.
Papa ambil motor dulu ya, yuk.
Lancar, Ceng.
Pasti udah panik.
Gak punya duit, Pak Ustadz.
Terpaksa ngasih amplopnya aja.
Untuk menutupi kekurangan.
Yang pastinya bukan saya.
Aceng mungkin.
Saya tidak selicik itu, Dadang.
Seperti pamannya Angel, Kum.
Kamu seperti yang main di sinetron Harta Warisan.
nah udah tuh
Selalu ngajak Dede cantik ke danau ini tiap hari.
Biar kita bisa melihat pemandangan danau ini yang indah.
Dan di sini Asobri bisa merasa tenang.
Dede cantik masih marah soal yang tadi.
Ngapain Dede teh harus marah?
Ya kalau nggak marah, senyum atuh.
Kalau Dede cantik marah, nanti Asobri sedih.
Kalau Asobri sedih, nanti Asobri nggak mau makan.
Kalau Sobri nggak mau makan, nanti Asobri.
Kalau Sobri mati, dia jadi hantu.
Semua bapak-bapak tadi nggak ada yang pulang.
Masih pada lanjut arisan.
Cuma Akang sendiri yang pulang.
Akang teh belum punya uang lebih buat ikut arisan.
Neng berangkat ke luar negeri.
Akang teh pasti bisa ikut arisan.
Kayak bapak-bapak itu.
Kalau sekarang mah kita kelihatan banget miskinnya.
Dede sekarang udah susah untuk keluar rumah.
Dede juga bingung.
Mak teh pikun beneran atau pura-pura pikun?
Emak pura-pura pikun.
Biar dede cantik gak bisa pergi sama Asobri.
Dede teh mikirnya juga kayak gitu.
Dede jadi serba salah.
Gak ketemu Asobri.
Emak teh ngancem mau kabur.
bapak sama minggu sejak minggu ini
Mereka gak ngertiin perasaan kita.
Bapak nggak setuju.
Asobri jadian sama Dede cantik.
Malah deket sama Tuti, anaknya Ciyoyo.
Pasti bapaknya Asobri teh mau jodohin Aa sama Tuti.
Kayaknya hubungan kita teh gak akan berhasil.
Aa Sobri gak akan nyerah.
Sobri cuma pengen sama dede cantik.
Doi, ini teh bukan dari saya, Doi.
Iya, tapi bukan dari saya, Doi.
Nggak dari kamu bagaimana, Ceng?
Jelas tulisannya Aceng.
Mungkin kamu tidak licik, Ceng.
Tapi sama sahabat sendiri.
Masa ngasih cuma 10.000? Ya ampun.
Doi beneran doi, bukan dari saya doi, beneran.
Aceng, sudah, sudah.
Tidak usah dipermasalahkan jumlahnya.
Yang penting kan kamu ikhlas.
Tapi tetap saja kebangetan.
Masa ngasih kado 10.000?
Iya benar kata aku.
Gak apa-apa tuh, Ceng.
Enggak, bukan begitu.
Ini amplop terakhir.
Mudah-mudahan isinya tidak mengecewakan.
Cari hamba Allah.
Doi, ini dari saya.
Gak mungkin lah, Ceng.
Kalau melihat dari senyumannya.
Saya yakin dari Dadang.